Bank Indonesia tengah bersiap untuk mengeluarkan instrumen moneter teranyarnya.
Rencananya dalam waktu dekat, BI akan mengeluarkan instrumen yang berkaitan dengan pasar uang.
Instrumen tersebut akan diberi nama Indonia.
Instrumen ini dikeluarkan untuk menarik banyak investor.
Dikutip cnnindonesia.com, Gubernur BI Periwarjo mengatakan ketentuan baru penetapan tingkat suku bunga ini.
Akan mengubah perhitungan bunga yang semula berdasarkan kuotasi menjadi berbasis transaksi.
Ketentuan baru ini akan mengikuti aturan main yang sudah dilakukan negara-negara lain di dunia.
Perry belum ingin memberi kejelasan lebih rinci mengenai kebijakan ini.
Sebelumnya, Lembaga Penjamin Simpanan menyebutkan tingkat suku bunga pasar uang antar bank overnight.
Telah meningkat sekitar 45 hingga 48 basis poin pada akhir Mei 2019.